Pak, gini loh Pa kan.
Boy kan bukan siapa-siapa, Pa.
Bukan orang besar juga.
Dan belum jadi apa-apa.
Jadi Boy kayaknya gak pantes deh, Pa.
Kalau papa muji terus kayak gini.
Ini namanya cocok.
Harus tegur yang keras, Mas.
Jangan lembek lagi kayak kemarin.
Aku yakin Reva itu anak yang baik.
Tapi karena dia bergaul sama temen temennya.
Dan Boy itu jadi pengaruhnya besar banget, Mas.
Jadi bandel, jadi susah dibilangin, jadi nakal.
Ya itu kan akibat pergaulannya.
Jadi menurut aku Mas harus.
Tegur dia supaya dia gak sering bergaul dengan Boy dan.
Dan and the gangnya itulah, Mas.
Karena itu sangat mempengaruhi pergaulan dia.
Dan attitude dia di rumah juga.
Makasih sayang kamu udah ngingetin Mas ya.
Mas mau tegur dia.
Jangan kasar-kasar ya sama Reva.
Ngomongnya baik-baik aja, pelan-pelan aja.
Ngomongnya jangan kasar-kasar ya.
Kalau nakal, citakin aja kepalanya. Papi?
Pulang. Kalau belum pulang nggak mungkin papi ada di depan kamu.
Papa itu benar-benar kecewa sama kamu.
Benar-benar papi kecewa sama kamu.
Baru aja papi tegur kamu.
Kamu masih bersikap kasar sama Mama Adriana.
Dia ngadu apa lagi? Emang dia ngadu aku berbuat jahat sama dia?
Kamu berani membantah papi?
Papi yakin sekarang kalau sikap kamu sekarang adalah akibat pergaulan kamu.
Kamu bergaul sama siapa sih?
Sama si Boy atau teman temannya si Boy.
Ayolah Reva, kalau cari temen tuh gak boleh yang gak sembarangan.
Harus yang berkelas. Jangan sembarangan kayak gitu dong.
Papi gak berhak ngomong kayak gitu.
Papi tuh gak tau teman-teman aku kayak gimana.
Temen temennya Boy, Boy, mereka tuh semua orang baik, Pi.
Baik. Baik-baik itu di mata kamu.
Kamu masih polos, kamu belum bisa melihat dari semua sisi.
Kamu belum tahu bagaimana sisi yang lain.
Bisa saja kamu hanya melihat sisi baiknya.
sementara sisi jahat
Jahatnya dia sembunyikan.
Apa pun alasan kamu, Papi tidak membenarkan kamu bersikap kasar sama Mama Adriana.
Papi tuh harusnya tahu dong, kenapa aku berbuat kayak gini.
Aku berbuat kayak gini karena aku tahu Pi Adriana tuh jahat.
Tuh punya niat jahat sama papi.
Ah, sudahlah. Dibilangin sama orang tua malah memfitnah orang lain.
Mulai hari ini, kamu tidak boleh keluar rumah lagi sampai liburan kamu selesai.
Tapi gak boleh seenaknya kayak gitu dong sama aku.
Sementara kamu sendiri?
Papi tidak mungkin bersikap seenaknya sama kamu.
Kalau seandainya kamu pun tidak seenaknya sama papi dan mama Adriana.
Papi udah cukup kasihan sama kamu.
Papi sudah cukup kasih kamu toleransi.
Kamu hianati kebaikan papi dengan bersikap kasar sama mama, Adriana.
Pokoknya papi tidak mau tahu.
Kamu tidak bisa keluar rumah.
Sampai liburan kamu selesai.

Yaudah, udah mau jalan.
Tapi lu temenin gue dulu ya.
Kan gue baru di bengkel ini.
Lu kan lebih kenal lama sama Bang Ucok.
Nanti gue tungguin deh.
Nanti kan kita langsung ke warungnya Babe.
Oke deh kalau gitu.
Kita harus cari tahu.
Yang udah mengkhianati kita.
Ian ada benernya.
Ini tuh harus diselidikin.
Sebenarnya kecurigaan Haikal.
Beralasan juga sih.
Kalau orang dalam yang udah ngerjain.
Apa iya Tristan pelakunya?
Dan gue juga gak punya bukti yang jelas.
Buat nunjukin kalau emang Tristan.
Yang ngerjain motor gua.
Dan gue juga gak mau.
Kalau nanti malah tuduh-tuduhan.
Atau fitnah-fitnahan sama Tristan.
Gue harus cari bukti yang banyak.
Dan gue juga harus tahu dengan pasti.
Apa benar Tristan yang udah ngerjain motor gue?
Papa cuma lihat-lihat berita online aja.
Tumben banget papa nungguin aku.
Om Jun tuh tadi telepon.
Ya, dia nanyain lagi.
Kapan kamu ada waktu luang.
Untuk ngelatih di perguruan Macan Putih.
Ya, nama besar kamu itu.
Sangat dibutuhkan di perguruan sana, Boy, ternyata.
Pak, ini lho Pa kan.
Boy kan bukan siapa-siapa, Pa.
Bukan orang besar juga.
Dan belum jadi apa-apa.
Jadi Boy kayaknya gak pantes deh, Pa.
Dan Boy takutnya nanti Boy jadi orang sombong loh, Pa.
Kamu tuh emang anak ganteng kuadrat.
Anak mama ini baik hati dan tidak sombong.
Sama persis jiplakan mamanya.
Boy itu rendah hati.
Itu karena mirip papanya.
Mirip mama lah, Pa.
Gak mungkin, Pa.
Sifat rendah hatinya Boy itu ya dari papanya dong.
Yang jelas udah kayak mamanya tahu.
Kalau papa itu selalu mau menang sendiri.
Selalu ngerasa diri paling benar.
Gak pernah mau ngalah.
Bukan yang selalu merasa menang sendiri.
Terus nggak mau ngalah.
Loh, kok jadi sekarang mama yang.
Udah, Pa, Ma.
Sebenarnya Boy itu belum punya kapasitas.
Buat ngajar bela diri sama orang lain, Pa.
Soalnya Boy itu.
Boy, jangan gitu dong.
Om Jun itu kan teman baik papa.
Kalau kamu nolak ya papa gak enak dong.
Lagian kamu kan udah janji sama Om Jun.
Kok pakai acara gak enak segala sih, Pa?
Jangan gara-gara gak enak terus anak kita jadi korban.
Wah, ini namanya gak cocok tau.
Justru papa ngelakuin ini nih untuk kebaikannya Boy.
Aduh Pak, ini namanya tuh pemaksaan tahu.
Kalau kita sebagai orang tua.
Maksa keinginan kita untuk dikerjakan sama si anak.
Itu namanya pemaksaan, Papa.
Loh, kok papa?
Bukannya yang biasa maksa anak itu mama?
Gak pernah tahu.
Jadi yang ojok ojokin Boy.
Yang nyuruh nyuruh Boy.
Itu bukan mama.
Kalau itu mah lain.
Itu mah semuanya mama kelakukan demi masa depannya si Boy.
Karena mama yakin Adriana itu paling cocok buat nemenin si Boy.
Cocok, cocok dari